Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto mengaku sudah menerima undangan dari Mahkamah Konstitusi untuk hadir di sidang lanjutan sengketa Pilpres.
Pemanggilan oleh Mahkamah Konstitusi ini telah didiskusikan Airlangga dengan Presiden Joko Widodo.
Menurut Airlangga, Presiden Jokowi hanya memerintahkan agar Airlangga bersama menteri lainnya yang dipanggil menjelaskan apa yang menjadi pekerjaan mereka.
Airlangga mengaku belum tahu topik yang akan ditanyakan dalam sidang di Mahkamah Konstitusi Jumat nanti.
Ya, insya Allah saya hadir. Undangan sudah saya terima tadi malam. Ya. Bapak koordinasi terlebih dahulu dengan Pak Presiden nggak? Soalnya Pak Presiden bilang semua menteri bakal hadir. Sudah.
Tentu kalau di pemerintah kami sudah komunikasi.